Saya sekarang berada di Paris dan akan bertemu dengan seorang penyanyi asal Indonesia.
Yang terkenal bukan saja di Indonesia tapi juga di Perancis dan bahkan di seluruh Eropa.
Namanya adalah Anggun C. Sasmi. Yuk kita cari dia di mana.
Yang tiada bertepi.
Lost out in the desert, desert, desert. If you

Trois mois, on s'enferme dans une vie interdite à jamais d'exister autrement. She has something very different from what you can.
Here, usually in Europe. And in fact, she's the
Only Asian artist to have been able to break into.
International markets.
jadi setiap kali ada permintaan dia tidak pernah menyalahkan

Identity and this gesture and everything is totally unique. So for European, for Western.
Audience, I think it looks amazing. No, she's extremely easy working with. She's a very hardworking person. She usually works much.
More than the team behind her. So each time there's a request, she never complains. She
Okay, let's do it. And if she has to work from 5 a.m. to 10 p.m., she will do it. So she's very clever.
Clever, articulate person, so she understands.
Behind her, proposing her opportunities, then she has to follow their belief, their ambition. So.
She's a very hardworking person.
Anggun katanya lagi sibuk interview di sana, di sini, di mana-mana, di media Prancis, di media Eropa.
Selamat ya atas lahirnya sebuah album yang baru.
Bahasa Indonesia apa coba?
Selalu di mana-mana. Selalu.
Selalu berlanglang buana.
Ini mungkin merefleksikan Anggun sendiri ya.
Iya, merefleksi hidup dan hidupnya aku sekarang ini dan.
Memang aku kan suka traveling terus.
Selalu pecicilan lah bahasa Jawanya.
Ini kalau tidak salah album Anggun yang ke-6 ya?
Ya, album Perancis yang ke-6.
Album Perancis yang ke-6 dan katanya saya dengar ini sudah masuk top 40 dari Billboard.
Di Amerika juga.
Aku yang itu nggak tahu.
Yang jelas di Eropa dan di Prancis. Bisa cerita sedikit?
Apa yang membuat album ini berbeda dengan album-album Anggun sebelumnya?
Sebelumnya berbedanya ya karena setiap kali aku membuat satu album selalu berusaha untuk kayak semacam bikin itu loh.
Bikin selfie kalau bahasa sekarangnya.
Iya, jadi memang ini loh aku sekarang kayak gini.
Nah, kayak gini itu apa maksudnya?
Dalam artinya kan ya, setiap album itu kan seperti mengkarakteristikan akunya pada saat itu.
Jadi udah perbedaannya ya sekarang kan aku 41 tahun.
Yang jelas pemikiran.
Masih udah 21.
Ini kan namanya juga darah Indonesia ya.
Jadi pemikiranku udah jelas-jelas berbeda pada saat aku umur 20 atau 30-an.
Jadi ya itulah, jadi buat aku.
Cuma anehnya album ini aku sebenarnya nggak ngomong tentang diriku sendiri.
Aku ngomong tentang apa yang ada di sekelilingku.
Jadi aku mengajak orang-orang untuk mengerti, untuk kayak reading between the line.
Ngomong tentang hidup.
Jadi dengan mendengar lirik-lirik atau membaca lirik-lirik di lagu ini, mereka bisa ngerti aku tuh kayak gimana.
Jadi di sini Anggun sebagai seorang penyanyi tapi juga seorang ibu. Ya.
Si kecil sekarang umurnya sudah berapa tahun?
Udah 8 tahun.
Sudah 8 tahun ya.
Gede banget makanya.
Jadi kalau kita lihat ini semacam terakhir dari evolusi seorang Anggun ya.
jadi perkembangan indonesia pada waktu itu tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh empat masih inget kan waktu itu
Sekarang sudah tahun
Kalau melihat Anggun tahun 94 sampai Anggun 2015, apa kira-kira benang merahnya?
Benang merahnya ya aku tetap menjadi berusaha terus menjadi seseorang yang tidak merubah jati diri sebenarnya.
Ingin berusaha terus.
Persisnya jati dirinya seperti apa?
karena kan berusaha terus
Dulu Anggun memang orang penyanyi Indonesia.
Tapi sekarang kan sudah lebih banyak tinggal di Prancis.
Dan juga keluarganya juga Prancis.
Jadi jati diri.
Jati diri dalam arti walaupun aku sudah mempunyai kultur baru, tempat tinggal yang baru, bahasa baru dan identitas baru.
Bukan berarti aku meninggalkan aku yang dulu.
Aku tetap orang Indonesia yang masih dan sangat amat dan sangat bangga dengan darah dagingku.
Dan aku ngomong sama dia juga pakai bahasa Indonesia.
Dia bisa bahasa Indonesia ya?
Dan ini semua bisa dilihat juga dalam cara aku menulis lagu atau cara aku menyanyi atau cara aku berpakaian.
Ini dalam bahasa Prancis kan albumnya.
Berapa lama untuk menyiapkan?
Oh, aku selalu lelet, Mbak.
1,5 tahun sampai 2 tahun untuk bikin satu album.
Bagaimana feedbacknya dari para penggemarnya Abun?
Album ini banyak sekali penggemarnya.
Ya, feedbacknya sampai sekarang syukur banget.
Jadi apalagi album yang baru ini tuh mengunsurkan musik pop world yang banyak orang yang kalau suka bernostalgia dengan album pertamaku yang dengan ada Snow in the Sahara-nya.
Jadi mereka sangat suka dengan sabun ini.
Dingin nih kita cari.
Sesuatu. Ini ada kafe.
Tempat favorit.
Nggak jauh dari rumah soalnya.
yuk yuk yuk
Jadi ini kafe favoritnya Anggun.
Sini 7 tahun, terus 4 tahun di Kanada, terus balik lagi ke sini tahun 2004 sampai sekarang.
Jadi ya hampir 15 tahunan ada kali ya.
Senang tapi tinggal di Perancis, apalagi di Paris ini udah merasa rumah sendiri ya.
Iya, karena teman-temanku di sini, anakku juga sekolahnya nggak jauh.
Jadi buat aku sekarang, apalagi kan aku dari dulu kan mikir apakah ada negara yang sempurna ya.
Karena kan pasti ada bagian di salah satu negara yang mungkin dari sisi ekonomiknya kita nggak suka atau politiknya kita nggak suka.
Tapi aku pikir kayaknya mendingan kita pilih satu tempat yang kita bisa suka apa sih dengan pemandangannya atau culture-nya.
Karena buat aku nggak ada negara yang sempurna.
Jadi tergantung juga apa yang kita cari.
Nah, aku cari dari sisi kultur sih sebenarnya.
Supaya mungkin dan apalagi di Perancis juga kan termasuk negara yang membela dan sangat menjunjung tinggi kemanusiaan.
Dan ini salah satu unsur yang sangat penting.
Nah, ini kan baru-baru ini kan ada kejadian serangan teroris itu di
Paris. Anggun waktu itu lagi di
Ada di Paris. Aku di
Aku di Paris, di Roma.
Bisa cerita nggak waktu kejadian itu?
Terus perasaannya apa.
Dan apa yang terpikirkan waktu itu oleh Anggun?
Ini sesuatu penyerangan yang betul-betul mengagetkan.
Karena ya, yang diserang itu satu tempat konser.
Ada yang di kafe.
Ada yang di kafe.
Dan Stadium. Stadium.
Dan udah gitu ada satu lagi.
Mestinya mereka diserang tuh di daerah distrik ini.
Di tempat aku tinggal.
Tapi nggak jadi.
Nggak tahu kenapa.
Mungkin sempat digagalkan.
Mungkin sempat diaborsi.
Jadi waktu aku dengar itu kan udah sekitar jam 11 malam atau 12 malam.
Aku kira ini cuma rumors, bohong atau apa.
Akhirnya aku lihat di berita dan ini benar.
Dan buat aku nih bukan saja mengagetkan, tapi mengerikan sekali.
Dan aku langsung mikir, ini berapa korbannya?
Siapa yang di belakang ini semua.
Apa yang mereka mau.
Dan bagaimana caranya aku bisa mengasih tahu ke anakku.
Jadi malam itu tuh aku tidurnya jam 4, jam 4 pagi atau jam 5 pagi.
Padahal beberapa jam kemudian harus bangun.
Nganterin nggak sekolah sih.
Dan ya buat aku sesuatu yang sangat, yang mustahil lah.
Dan ternyata aku nggak sendiri karena.
Dan buat kita ini adalah kayak 9/11-nya orang-orang Prancis.
Terus apa yang diceritakan pada Kirana?
Ya, aku bilang bahwa di Paris lagi ada attack, ada orang-orang yang jahat.
Yang membunuh orang-orang tanpa kita tahu kenapa.
Terus dia tanya, siapa?
Siapa yang dibunuh, kenapa, dan di mana?
Iya, jadi ada orang yang bunuh orang lagi nonton konser.
Lagi makan di restoran.
Dan memang benar buat aku tuh semua korban adalah orang-orang yang sedang celebrating life.
Mereka ke restoran makan.
Ini sesuatu yang mungkin.
Dari pihak teroris adalah sesuatu yang mereka nggak suka.
Mereka nggak suka kalau hidup itu ternyata ada unsur-unsur yang bisa menyenangkan.
Jadi aku ceritakan ke Kirana bahwa ini adalah perbuatan orang-orang yang tidak suka kehidupan.
Yang tidak suka kebahagiaan.
Tidak suka kultur.
Dan aku terus terang agak takut buat Kirana.
Karena kan polisi di sini.
Ada intelnya Prancis yang sedang berusaha, yang bekerja keras supaya mereka bisa ditangkap.
Dan ada yang sudah meninggal juga pelakunya.
Dan setelah itu, untungnya 2 hari kemudian aku pergi untuk satu humanitarian mission di Madagaskar.
Dan begitu aku pulang dari sana.
Tadinya aku pikir aduh nggak mau pergi.
Karena takut ninggalin anakku.
Dan apalagi dengan keadaan seperti ini.
Tapi ternyata setelah aku pulang dari sana, aku malah merasa.
Wah, lebih semangat gitu loh.
Karena aku ke Madagaskar.
Tugasku tuh untuk membawa anak-anak yang sakit.
Anak-anak bayi umur 1 tahun setengah.
Untuk dibawa untuk dioperasi di Perancis.
Jadi aku ke sana untuk memberi kesempatan kepada anak-anak untuk hidup.
Sedangkan yang terjadi di sini adalah orang-orang yang mengambil hidupnya orang lain.
Untuk God knows what.
Jadi buat aku inilah.
Ini yang harus kita rayakan.
Kita harus merayakan hidup.
Ini yang penting.
Kita harus berusaha untuk supaya buat aku ya, untuk supaya anakku selalu merasa aman.
Itu bagian ke Madagaskar bagian dari kegiatan sosial yang Anggun lakukan kan selama ini.
Tapi kalau sekarang bagaimana? Ini kan sudah.
Saya merasa di sini ya memang ada polisi.
Tapi nggak terlalu over gitu ya.
Bagaimana perasaan sekarang?
Apakah sudah mulai merasa aman?
Suasana di Paris itu ya.
Suasana di Paris itu Anggun merasa sudah hampir normal kembali atau bagaimana?
Banyak sekali kampanye lewat social network yang orang-orang Prancis yang bilang kita harus masuk dalam resistance.
Memberi contoh bahwa kita tidak takut dengan teror mereka.
Karena kalau tiba-tiba kehidupan di Prancis atau di Paris terutama.
Tiba-tiba orang-orang udah nggak ke konser lagi, atau nggak ngafe lagi, atau nggak pergi ke restoran lagi.
Tandanya para teroris itu mereka menang.
Karena mereka berhasil menakutkan kita.
Jadi kayaknya sekarang setelah seminggu lebih hampir ya.
Sudah mulai pelan-pelan sih.
Pelan-pelan sudah mulai pulih.
Walaupun banyak sekali orang-orang yang, dan setiap kali aku pergi ke mana pun orang-orang tanya,
Terus gimana keadaan di Paris?
Mereka tuh kayaknya dan sangat apa sih namanya, merasa khawatir juga untuk kita.
Aku lihat banyak sekali solidaritas dari seluruh dunia.
Ya, waktu itu ada pertandingan sepak bola.
Orang-orang Inggris yang menyanyikan La Marseillaise, himne nasional.
Dan itu sangat membuat aku tersentuh sekali.
Dan ya kita mulai mulai mulai pelan-pelan sih.
Karena kan life goes on ya.
Nah, kan katanya yang ini penyerangannya kan dilakukan oleh ISIS.
Nah, kita tahu bahwa Paris dan Perancis juga kan memiliki banyak sekali warga negara yang Muslim.
Apakah ada semacam backlash terhadap mereka atau diskriminasi yang dirasakan lebih meningkat?
Kira-kira menurut pandangan Anggun sendiri atau pengalaman Anggun sendiri ada?
Ya, Ini yang amat sangat aku takutkan adalah semakin naiknya Islamofobia. Hal-hal seperti itu.
Apalagi di sini kan dengan adanya dari extreme right wing Marine Le Pen.
Contohnya yang Partai. Iya, partai sayap kiri.
Tekanannya itu luar biasa Ekstrim. sangat ganas.
Dan dengan adanya kejadian seperti ini,
Dia malah ya ini buat dia tuh seperti kayak, ah, ini kesempatan yang baik untuk meraup lebih banyak voters.
Dan itu yang dan ini yang saya sangat takutkan.
Makanya aku kan sekarang baru mengeluarkan album.
Ini sebenarnya bukan saat yang ideal untuk mengeluarkan album.
Tapi setiap kali aku diwawancarai oleh para wartawan.
Mereka pasti tanya ke aku.
Aku kan orang Indonesia.
Negara terbesar Muslim di dunia.
Mereka pasti tanya, "Lu gimana? Kamu sebagai orang Muslim?"
Apakah justru di situlah aku harus menunjukkan bahwa.
Islam yang kita terapkan di Indonesia itu nggak ada hubungannya dengan Islam yang ada di Timur Tengah.
Di Indonesia, walaupun itu negara Islam terbesar.
Kita pernah punya wanita yang memilih presiden yang perempuan.
Dan aku dulu besar di sekolah Katolik.
Jadi ini semua banyak sekali unsur-unsur yang setiap kali tuh aku coba untuk menjangkal yang apa sih?
Image-nya mereka tentang Islam.
Yang terlalu baku dan terlalu kaku.
Apalagi mereka nggak tahu banyak tentang negara ini.
Yang mereka dengar hanya yang terjadi kejadian-kejadian seperti ini.
Dan Daesh dan terorisme dan.
Jangan sampai salah kaprah.
Apalagi kan sudah ada movement Not in My Name.
Dan ini buat aku penting sekali.
Supaya orang-orang Islam tuh mereka seperti katanya the Queen of Jordania, Rania. Rania.
Yang dia bilang bahwa, beliau bilang bahwa.
Kita sebagai Muslim moderate atau Muslim period.
Kita harus menunjukkan bahwa mereka itu nggak ada hubungannya dengan Islam.
Pemahaman rata-rata orang Prancis.
Kan Anggun banyak teman ya di Paris dan di Prancis.
Terhadap Indonesia sebagai negara yang moderat.
Populasi muslimnya terbanyak, tapi tidak seperti negara di Timur Tengah.
Dan lain sebagainya itu bagaimana?
Apakah mereka masih perlu edukasi lah atau pencerahan mengenai hal itu?
Kayaknya edukasi atau pencerahan harus selalu ada.
Apalagi di masa-masa yang gampang sekali salah kaprah seperti ini.
Apalagi dalam masa-masa yang more than ever kita butuh image yang lebih baik tentang.
Ini yang susah karena banyak orang yang ya pokoknya pukul sama rata lah gitu.
Ya, pokoknya inilah Islam.
Jadi seluruh agama Islam ya seperti kecenderungannya ada untuk kekerasan seperti itu.
Makanya aku pikir ini penting sekali.
Supaya aku tuh menunjukkan sisi Islam yang lain.
Bahwa aku nggak pakai jilbab.
Dan nggak ada apa sih namanya tanda-tanda bahwa aku tuh orang Islam dalam artian.
Dengan tanda-tanda ostentary yang biasanya Ya, sesuai dengan yang biasanya dikenal di Timur Tengah.
Dan buat aku, inilah penting sekali buat aku menggarisbawahi bahwa
Ya, bukan berarti Islam itu kan sesuatu atau agama itu sesuatu yang sangat personal.
Anda dengan Tuhan. Dan dasar.
biasanya kan per

Ini yang selalu saya coba untuk garis bawahi di setiap interview.
Dan setiap kali aku pasti dapat pertanyaan seperti itu.
Tapi Anggun sendiri ya, karena sekarang kan sudah tinggal di Eropa.
Ini merasa bahwa Islamofobia ini memang secara kecenderungan itu semakin meningkat.
Apalagi dengan kejadian.
Ya, bukan saja kejadian penembakan itu.
Tapi banyaknya pengungsi suaka, refugees dari Syria yang berdatangan ke Eropa.
Dan ini juga mungkin berdampak terhadap multikulturalisme.
Ada yang merasa bahwa wah, ini membahayakan bagi keamanan negara Eropa ini.
Ini sesuatu yang memprihatinkan, Anggun.
Ya, sangat memprihatinkan karena kan aku ya namanya di Eropa, apalagi di Perancis.
Kita dulu sejarahnya.
Banyak sekali boat people dari
Manusia perahu ya, dari Vietnam ya. Dari Vietnam.
Yang datang ke Perancis dan bahkan Presiden Chirac.
Dulu sempat beliau sempat mengadopsi salah satu.
Sebenarnya salah satu anak itu orang Vietnam.
Jadi, tapi itu dulu, kenapa sekarang kok zaman berubah?
Kita makin takut dengan tetangga.
Kita nggak silaturahmi. Di
Di building aku kenal tetanggaku.
Tapi itu juga aku yang datang pertama.
Mereka jadi kayaknya banyak orang sekarang tuh lebih ya takut karena.
Mungkin warna kulit kita beda atau agamanya beda.
Atau pendidikannya nggak sama.
Jadi sebenarnya ini yang aku sayangkan.
Nggak ada keterbukaan.
Sangat nggak ada toleransi.
Dan karena kita nggak kenal.
Makanya kita nggak mau mengambil effort untuk mengenalkan apakah itu kultur lain.
Jadi buat aku ini sayang sekali lah, sayang sekali.
Anggun sendiri secara pribadi pernah merasa ada diskriminasi?
Atau mungkin awal-awalnya sebelum menjadi terkenal.
Sebelum karir Anggun itu lebih baik lah di Perancis itu pernah? Enggak.
Karena di Prancis orang Asia termasuk jenis etnik yang nggak terlalu yang peaceful sih.
Yang damai-damai aja.
Kita nggak pernah membuat huru Lebih
Rated ya. Mungkin.
Mungkin begitu buat mereka.
Tapi dulu dengan awal karirku sama produserku.
Aku tuh dulu dibilangin kalau bisa jangan ngomongin tentang agama kamu.
Karena mereka takut itu nanti malah membuat salah kaprah lagi. Kayak.
Karena dari dulu memang buat mereka tuh Islam tuh agama yang menakutkan gitu.
Atau mungkin karena dari Asia ada unsur eksotisme.
Dan mereka ingin menjaga ini mungkin ya.
Tapi ya nggak tahu juga sih alasannya.
Tapi buat aku dari dulu aku selalu ngomong tentang agama sebebas mungkin.
Tapi secara karier, karena waktu Anggun sendiri datang ke Eropa dan kemudian ke Prancis kan belum terkenal sama sekali kan.
Di Eropa, seberapa sulit untuk meniti karir bagi seorang seperti Anggun yang
Ya, kalau di Indonesia kan memang sudah terkenal.
Tapi kan di Eropa kan beda ya.
Dan kompetisinya kan juga pasti banyak.
Mereka sangat ya susah lah untuk masuk ke industri musik.
Kira-kira apa yang mereka cari dan dapatkan ya dari Anggun?
Yang mereka cari mungkin yang sebenarnya aku sama sekali nggak tahu kenapa albumku yang ini disuka.
Atau ya justru malah ya pas album pertama, kenapa lagu ini disuka, kenapa akunya disuka.
Mungkin itu salah satu kayak kombinasi antara semua.
Wajah baru, suara baru, pandangan yang baru.
Dan membawa keinginan.
Keinginan untuk membuat orang traveling, mungkin buat mereka ini.
Kayak, oh ini salah satu yang sangat eksotik gitu loh.
Yuk lihat yuk apa.
Dan ternyata ya tapi cuma buat aku kalau hanya.
Kalau hanya apa namanya mengedepankan keeksotismean aja.
Tanpa substansi ya nggak bisa dapet apa, nggak bisa jauh.
Nah, biasanya media Perancis atau media Eropa.
Biasanya apa yang mereka selalu tanyakan kepada Anggun?
Mereka selalu tanyakan tentang Indonesia.
Bagaimana pandangan aku tentang hidup di Prancis.
Apa yang aku suka dari kultur di sini.
Nah, kalau aku bilang aku suka Serge Gainsbourg musiknya.
Boris Vian, buku-bukunya Boris Vian.
Aku suka dan aku belajar minum wine.
Aku bahkan sempat dapat title dari
Les fraternités di persaudaraan wine lovers di Bordeaux. Di persaudaraan ya,
Jadi buat aku ini salah satu cara juga untuk.
Mencintai negara yang aku pilih untuk hidup.
Dan mengintegrasikan diri.
Jadi sekarang sudah merasa budaya Perancis itu bagian dari budaya.
Iya, karena dan buat aku sekarang aku sama sekali nggak bisa milih.
Karena walaupun aku darahnya Indonesia.
Dan aku akan selalu jadi orang Indonesia.
Ini salah satu kebanggaanku.
Cuma Prancis adalah kultur yang aku pilih.
Tapi mereka sendiri sudah menerima Anggun sebagai seorang Perancis.
Karena kan lagunya juga dalam bahasa Perancis.
Dan Anggun juga ini sudah album yang kesekiannya dan penggemarnya juga.
Banyak di sini.
Mereka merasa Anggun ini.
Mereka Kayaknya sih. Tu es française.
Soalnya kan aku sekarang juga.
Kan aku pernah dikasih itu loh.
Ini salah Semacam medali.
Semacam medali dari pemerintah Prancis.
Karena aku ikut membantu mempromosikan budaya Prancis ke Asia atau ke Indonesia.
Banyak sekali orang-orang Indonesia yang sekarang belajar bahasa Prancis karena
Kepengen tahu lagu-lagunya aku.
Atau kepengen tahu, kepengen bisa ngobrol kayak Anggun.
Kira-kira kontribusi Anggun untuk mempromosikan Indonesia ke Perancis itu.
Ya, setiap orang di sini tahu aku orang Indonesia.
Dan setiap kali aku pergi ke mana pun.
Oh, aku baru aja datang dari Bali.
Oh, aku baru ke Jogja.
Nah, itu dia kan biasanya kalau Indonesia.
Kalau masuk media itu biasanya for bad news ya.
Bahwa Indonesia itu negara yang di sana terorisnya banyak.
Polusinya luar biasa dan lain sebagainya.
Masih ada pandangan seperti itu?
Ya pastilah.
Apalagi kan kalau berita buruk kan pasti jadi di headlines, di
Di koran-koran ini biasalah.
Apalagi dengan adanya pembakaran hutan-hutan.
Kayak semacam genosida kehutanan flora dan fauna di Indonesia.
Buat aku ini selalu yang aku juga.
Berusaha untuk memberi apa sih namanya, memberi perhatian ke masalah ini.
Tanpa harus menjelekkan nama Indonesia.
Karena aku nggak kepengen negaraku tuh juga di.
Oh iya, orang Indonesia kan.
Cuma aku juga nggak mau munafik untuk bilang bahwa.
Oh, di Indonesia tout va bien.
Enggak juga kan.
Karena banyak hal yang aku juga nggak setuju.
Dengan bagaimana para pemerintah melihat atau mendirect Indonesia sekarang ini.
Cuma ya seperti.
Kan kita termasuk juga negara baru ya.
Baru 69 tahun.
Masih baru lah.
Nah, sekarang kan kita kan di Paris juga.
Karena ada COP.
Konferensi untuk perubahan iklim.
Ini sesuatu yang menjadi bagian dari keprihatinan Anggun juga.
Apa yang kita lakukan terhadap lingkungan kita.
Sebenarnya tadi malam aku sempat datang ke peluncuran salah satu event.
Yang namanya One Heart One Tree.
Jadi kita tuh bisa membeli pohon-pohon yang akan kita tanam.
Bisa pilih, ada satu aplikasinya di iPhone.
Yang bisa pilih mau tanamnya di mana.
Di Afrika, di India, pokoknya segala macam.
Jadi bisa beli satu pohon atau sekelompok pohon.
Jadi ini kayak semacam kontribusi kita kepada alam.
Dan tadi malam sempat ketemu dengan Chief Raoni dari tribe Amazonian.
Aku ngeliatnya.
Dia langsung deg-degan karena buat aku itu salah satu figur yang penting.
Dan aku juga beberapa.
Dan untuk COP21 ini.
Aku sempat andil dalam satu film.
Yang aku sebagai naratornya.
Untuk satu film yang menceritakan tentang kepada.
Orang-orang
Jadi pentingnya memberi mikrofonnya ke mereka.
Memberi kesempatan pada mereka untuk berbicara.
Karena mereka lah yang tahu apa yang terjadi di hutan.
Dan apa yang harus kita perbuatkan?
Supaya kita bisa tetap menjaga untuk preservasi alam.
Dan ini sebenarnya aku selalu ingin kasih tahu.
Dan aku juga kan dulu sempat.
Setelah tsunami ya.
2 tahun atau 3 tahun setelah tsunami.
Aku pergi ke Sumatera untuk menanam mangrove.
Karena aku belajar bahwa.
Karena aku dikasih tahu bahwa sebenarnya.
Kalau di daerah rawan tsunami seperti itu.
Ditanam sekitar 100 meter atau 200 meter mangrove.
Otomatis tuh ombaknya akan ditahan oleh mangrove tersebut.
Mungkin nggak akan sebanyak itu.
Memproteksi dari abrasi juga.
Anggun sendiri mengikuti kejadian-kejadian di Indonesia.
Karena saya lihat kan Anggun cukup aktif di Twitter dan sosial media.
Terus mengikuti apa yang.
Masih tertarik ya dengan apa yang berlangsung?
Buat aku normal aja.
Kayak apa yang terjadi di rumah kan kita harus tahu.
Nah, saya ingat waktu itu.
Indonesia kan melakukan eksekusi terhadap narapidana narkoba.
Dan saya lihat kan Anggun salah seorang yang memang tidak setuju.
Dan ternyata kan di Indonesia kan banyak ya orang yang setuju. Nah,
Anggun memberikan komentar tidak setuju.
Dan kemudian juga ini kan jadi heboh di media sosial.
Biasanya kalau itu terjadi, apa yang dirasakan?
Apakah kok begini reaksinya?
Atau bagaimana kira-kira?
Yang aku pikir pertama adalah.
Seenggak-enggaknya kita membicarakan hal ini.
Karena kebanyakan orang.
Mereka lihat itu.
Oh ya wes, dibunuh aja.
Aku di sini untuk memberi satu visi baru.
Karena seenggaknya kalau kita berdebat kan at least satu orang mikir, yang lainnya juga.
Ini yang pertama aku suka.
Jadi memang banyak sekali kontroversi.
Banyak yang menyerang dan bahkan Banyak yang
Nah, itu beda lagi.
Menyerang, dihina, segala macam.
Malah cerita lain lagi.
Cuma pada intinya buat aku adalah ini adalah salah satu opini.
Aku nggak kepingin dan aku kepingin sekali Indonesia menghilangkan death penalty.
Karena buat aku Eksekusi mati.
Karena ambillah contoh seperti Nelson Mandela.
Waktu beliau menjadi presiden.
Hal pertama yang dilakukan adalah mencoret eksekusi mati dalam konstitusi.
Nah, kita kan baru punya presiden baru yang sempat jadi cover di Time Magazine ya.
Dan aku menaruh harapan-harapan pun juga ke Pak Jokowi.

Untuk itu makanya aku tergerak untuk membuat satu surat terbuka.
Bukan karena aku merasa mempunyai apalah, mempunyai wewenang atau apa pun.
Aku hanya berbicara sebagai seorang wanita, orang Indonesia.
Yang tinggal di luar.
Dan melihat bahwa image Indonesia ini sedang kacau balau.
Dan dengan kejadian seperti ini akan lebih kacau lagi.
Ia menggelitik rasa naluri kemanusiaannya.
Ada responsnya dari surat terbuka itu?
Responnya nggak ada.
Tapi responnya ada bahwa dalam intinya adalah.
Said Atlaoui, orang yang tadi divonis mati.
Beliau sudah tidak dalam daftar orang-orang yang akan dieksekusi lagi.
Tapi bukan berarti.
Soalnya buat aku bukan hanya untuk orang itu.
Bukan hanya untuk orang Perancis satu orang itu.
Buat aku tuh semuanya.
Banyak orang yang bilang bahwa, ah, gue ini double standard ya.
Dia hanya ingin menyelamatkan warga negaranya.
Ya enggak lah.
Aku juga nggak setuju sih dengan waktu dulu itu ada kasusnya Angeline.
Yang anak kecil di Bali.
Yang dibunuh oleh pembantunya atau anak mama tirinya atau something.
Dan katanya udah dieksekusi aja.
Eksekusi mati itu kan bukan satu solusi.
Pertama-tama itu bukan solusi untuk apa pun.
Itu hanya balas dendam.
Ini kan sama sekali bukan sesuatu yang kesannya itu untuk membuka mata kita atau membuat kita berpikir.
Justru ini malah kita memberi.

Kesadaran atas pendendaman.
Dendam itu boleh gitu.
Kan enggak juga.
Dan buat aku, sekali lagi.
Kita kan tahu bahwa sistem keadilan di Indonesia tuh belum sophisticated ya.
Belum belum sempurna.
Masih banyak bolongnya lah.
Banyak bolongnya dan banyak sekali dan masih punya kasus korupsi ini itu.
Nah, kalau sistem sistem.
Sistem keadilan di Indonesia aja sudah masih bisa ditanyakan.
Ya jangan mengeksekusi orang gitu loh.
Ini kan final.
Nggak bisa kita perbaiki lagi.
Ya, paling tidak topik ini sudah mulai menjadi bahan diskusi karena memang kecenderungannya di dunia eksekusi mati itu sudah dikurangi ya.
Toh tidak dianggap juga tidak efektif untuk mengurangi.
Sekali tidak.
Sama sekali tidak.
Nah, Anggun, Jokowi bagian dari yang pemimpin yang diharapkan.
By the way, sudah berapa lama jadi warga negara Prancis?
Udah nggak bisa milih lagi.
Nggak bisa. Tapi kan itu
Salah seorang pendukungnya. Sekarang masih penuh dengan harapan atau ada sedikit kekecewaan?
Atau bagaimana pandangan terhadap pemerintahan sekarang?
Iya kan kita juga seperti saatnya.
Kesannya gini loh.
Kalau lagi pacaran kan kadang-kadang juga suka berantem ya.
Aku makanya aku nunggu banget ada kayak tanda-tanda bahwa Indonesia akan dipimpin oleh seseorang yang mempunyai visi yang lebar.
Dan mudah-mudahan contoh seperti eksekusi mati pada beberapa orang, udah banyak ya sekarang, udah 12 orang kalau nggak salah.
Masih ada satu lagi.
Aku ingin sekali ini sesegera mungkin diberantasi.
Karena ya itulah, kayaknya buat aku Indonesia harus memberikan teladan kepada negara-negara lain.
Seperti halnya Indonesia memberi teladan ke setiap kali aku bilang Indonesia pernah punya presiden perempuan.
Ini tuh simbolik ya.
Ya, kita setuju atau tidak setuju dengan politiknya Ibu Mega.
Tapi simboliknya dan dalam artian simbol itu besar sekali.
Jadi buat aku, apalagi Indonesia, negara sebesar ini harus bisa memberi contoh yang berani ke negara-negara lain.
Dan berani itu bukan berarti mengeksekusi orang.
Tapi dalam artian sebagai ya membuka hati, memberi contoh tentang.
Yang kearifan. Dan banyak ya kita bisa berikan contoh ya, karena Indonesia sebagai negara populasi terbesar beragama Islam tapi moderat. Banyak sekali. Muslim ya.
Dan ini apalagi dengan situasi global, terorisme global ini, Indonesia sebenarnya.
Penting sekali, makanya justru.
makanan punya peran
Kunci ya bahwa tidak semua Islam itu seperti yang di Timur Tengah.
Kembali ke ini kan, walaupun warga negara berganti, tapi kan pada intinya kan Anggun seorang Indonesia.
Dengan si kecil Kirana umur 8 tahun, kira-kira keindonesiaan.
Apa yang ingin Anggun ajarkan ya, nilai-nilai apa?
Karena kan katanya masih tetap mengajarkan bahasa Indonesia kepada Kirana. Gitu.
Aku hanya ngomong ke dia dengan bahasa.
Kira-kira apa yang Anggun ingin miliki keindonesiaan apa gitu ya? ajarkan Apa ya?
Aku kan nggak juga punya buku petunjuk orang Indonesia begini, orang Prancis begini.
Aku menjalankannya dengan secara natural mungkin.
Kenapa misalnya penting bagi Kirana kan untuk bisa berbahasa Indonesia?
Toh dia kan tinggalnya di Paris, dia ayahnya seorang Prancis, dan sekolahnya dia.
Buat aku sebenarnya keindonesiaan itu bukan terletaknya itu bukan di paspor, tapi dalam bahasa, dalam
Bahasa itu buat aku nomor satu loh.
Karena setiap kali aku datang ke Jakarta banyak sekali anak-anak.
Yang punya nama Indonesia, paspor Indonesia, orang tua dua-duanya Indonesia.
Nggak bisa bahasa Indonesia.
Apakah mereka lebih Indonesia dari aku?
Yang udah nggak berpaspor Indonesia, tapi tetap ngomong Indonesia.
Tetap masak nasi terus.
Sampai sekarang ya?
Sampai sekarang dan anaknya berbahasa Indonesia.
Dan pinter lagi.
Jadi apakah semuanya harus diukur dengan tidak punyanya paspor Indonesia?
Dengan tidak atau pernah pakai batik atau kayak gitu-gitu.
Jadi kayaknya yang ingin aku.
Ini kan juga sempat jadi kontroversi.
Tapi buat aku justru nggak apa-apa.
Kalau kontroversi berarti itu membuat orang mikir.
Itu yang bikin aku senang.
Tapi kira-kira mau nggak kalau tinggal kembali di Indonesia?
Menetap kembali di Indonesia.
Kepingin sekali, mau sekali.
Tapi ya itu, ya kalau misalnya udah nggak ada hukuman mati.
Kalau misalnya kita sudah diberi wewenang.
Kan katanya dwi nasionalisme itu akan bisa ada di Indonesia.
Kalau itu bisa?
Ada kan untuk anak sampai umur 18 tahun ya.
Bisa dua.
Tapi kan salah satu orang tuanya harus.
Kalau nggak ada gimana?
Tapi apa yang ngangenin mengenai Indonesia?
Sebenarnya suasana sih.
Aku nggak kangen.
Aku kangen keluarga.
Bahwa di sana tuh pesannya mudah.
Hidup itu mudah.
Karena orang-orang tuh suka ketawa-ketawa.
Semuanya bisa diatur.
Semuanya bisa diatur.
Dia makanya kayak gitu-gitu.
Ada kesan males-malesan yang aku suka kadang-kadang.
Tapi pas balik ke sini.
Nggak harus masak sendiri.
Nggak harus belanja sendiri.
Harus nyuci piring sendiri.
Untung sekarang udah punya mesin.
Jadi kegiatannya sekarang apa?
Selain telah mengeluarkan album.
Jadi juri di Asia's.
Got Talent, kita baru selesai satu season kan.
Season yang pertama.
Season keduanya nanti.
Ya, tahun depan.
Mulai Juli atau Juni.
Terus nanti setelah promo album Perancisku selesai.
Aku harus bikin album Inggrisnya.
Terus nanti rencananya akan tour mulai akhir 2016 atau
2017. Terus ya gitulah.
Jadi segala sesuatunya kan harus bolak lagi.
Sebenarnya sama terus sih.
Kira-kira kan pernah bikin album dalam bahasa Indonesia lagi?
Kepingin sih, tapi nggak tahu kapan.
Dan nggak tahu bisa apa enggaknya.
Sekarang kalau media di Indonesia.
Oke, selain social media dan lain sebagainya.
Bagaimana pandangan Anggun terhadap media yang ada di Indonesia?
Mereka sering masih meliput kegiatan Anggun.
Tapi aku dari dulu kan nggak pernah suka dengan infotainment.
Buat aku ini sama salah satu pembodohan masyarakat yang ini kriminal buat aku kayaknya.
Jadi aku tuh kepingin sekali.
Kan wartawan-wartawan di Indonesia, jurnalis itu mempunyai peran yang sangat penting.
Untuk memberi informasi ke masyarakat.
Bukan hanya memberi informasi, tapi juga nggak boleh membela pihak.
Harus senetral mungkin.
Harus seakurat mungkin.
Dan ya kalau bisa tuh diverifikasi dulu satu sumber berita.
Jangan cuma copy paste aja.
Kan kebanyakan orang Indonesia kan nggak suka baca artikel, tapi baca headlines-nya aja.
Jadi kadang mereka bikin headlines yang gimana, tapi isinya nggak ada hubungannya.
Dan itu ditambah dengan fakta bahwa orang Indonesia tuh suka sekali nonton TV.
Suka sekali dengan sesuatu yang hei, tapi nggak ada isinya.
Itu bikin aku suka gregetan.
Soalnya ada rating yang dikejar.
Nah, itu dia. Rating dan share. Itu yang aku sayangkan.
Karena kalau aku pikir zaman dulu, zaman waktu aku masih kecil.
Ada sesuatu yang membuat anak-anak itu kreatif.
Dan apa sih namanya, acara-acara TV juga musik penting karena.
Tapi dulu aku ingat Pak Harmoko yang sangat nggak suka kalau ada lagu-lagu cengeng di Indonesia.
Karena ini bukan sesuatu yang
Pembodohan juga dan bukan sesuatu yang baik untuk anak-anak kecil.
Dan juga untuk mentalitas orang-orang Indonesia.
Mestinya harus ada lagi.
Kayak Pak Harmoko.
Harus ada kayak menteri kebudayaan yang Itu dia.
itu dia tukang sensor tapi dulu
Kalau dulu zaman Orde Baru media itu semua kan disensorin.
Nggak boleh, itu nggak boleh.
Kita udah zaman demokrasi. Kita.
Tapi demokrasi jangan berat sebelah juga.
Harusnya kan ada juga untuk banyak hal.
Di Indonesia sayangnya TV-nya nggak terlalu.
Nggak banyak yang unsurnya edukatif.
Ini yang aku sayangkan.
Ya, karena kan memang TV-nya kan swasta.
Mereka dihidupi oleh iklan dan jumlahnya kan luar biasa banyak.
Sudah 11 TV nasional, belum TV-TV lokal.
Sekarang ada TV baru loh. Apa?
Sudah seharusnya kan Indonesia punya CNN. Ya, apalagi.
Ya, aku tahu sekarang Mbak Desi ada di Indonesia.
Buat aku penting sekali.
Penting sekali mempunyai ya channel TV seperti ini yang.
Cuma ya itu kadang-kadang kita juga harus hati-hati.
Karena aku semenjak kejadian yang kemarin di Paris,
Aku melihat selalu yang apa namanya, acara TV yang hanya informasi.
Semua channel-channel TV yang hanya memberikan ini.
Tapi kesannya nanti kayak.
Ada semacam entertaining depresi gitu.
Karena kan kalau melihat hanya sesuatu itu.
Jadi kesannya tuh seperti kayak.
Tapi dalam artian yang kadang juga tergantung siapa yang memberi.
Apakah itu memberi kita sesuatu yang baru atau tidak?
Makanya aku berharap.
Aku sampai sekarang belum lihat CNN Indonesia.
Kita berharap bahwa kita memiliki standar kualitas jurnalisme yang tinggi.
Mudah-mudahan kan tercapai. Ya.
Tapi Anggun sendiri mungkin apa kira-kira?
Sekarang kan sudah album ke-6.
Masuk usia 40.
Dan dari evolusi seorang Anggun ke mana?
Akan pergi ke depannya setelah ini?
Apa cita-cita impian yang masih?
Ceritanya ya sebagai artis.
Saya tetap untuk selalu membuat album.
Album yang berisi.
Dengan lagu-lagu yang jujur.
Yang bisa menginspirasi orang.
Dan cita-cita sebagai manusia.
Sebenarnya menjadi ibu yang baik?
Walaupun kadang absen.
Aku ingin lebih terjun dalam
Udah 9 tahun bekerja dengan UN.
Tapi banyak hal yang aku lakukan juga dalam.
Nggak pakai nama-nama UN sih sebenarnya.
Untuk distrik tempat aku tinggal.
Dengan para homeless di sini.
Jadi banyak sekali hal-hal yang aku lakukan.
Yang aku kepingin.
Aku sebenarnya gini loh.
Sebagai perempuan, sebagai ibu.
Aku ingin memberi contoh kepada anakku.
Karena akulah contoh pertama.
Perempuan buat dia.
Jadi aku nggak boleh salah.
Oke, Anggun, senang sekali.
Bertemu dan berbicara.
Semoga tetap berkarya.
Dan aksi kemanusiaannya tetap jalan dan.
Mudah-mudahan kita ketemu lagi di Indonesia.
Terima kasih, Mbak.
Ini udah mulai dingin soalnya. Masih enak ah. Terus giginya coklat semua. Il y a toujours un ailleurs où je pourrais être mieux. Il y a
Autrement. Il y a toujours un ailleurs où je pourrais être mieux. Il y a toujours un ailleurs où je pourrais ne pas être moi. On s'enferme dans une vie.